Jadwal eksekusi mati tahap 3 masih misteri setelah awalnya dinyatakan hanya tinggal menghitung hari oleh Jaksa Agung.
Faktanya, hingga saat ini jadwal eksekusi masih belum diumumkan.
Walau demikian, sejumlah persiapan telah dilakukan.
Lantas bagaimana kondisi Nusa Kambangan menjelang eksekusi?
Ya, koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat berbincang dengan salah seorang narasumber yang bekerja di Lembaga Pemasyarakatan Nusa Kambangan.
Waktu saya ke sana minggu lalu, narapidana masih rame, masih pada seneng gitu.
Nah, kemarin saya sudah dikabarin nggak usah dulu ke sini. Katanya akhir bulan aja gitu.
Di sana itu suasana udah beda, biasanya rame.
Polisi jaga 54 orang kan di gerbang. Kalau mau nyeberang aja ambil KTP, terus selesai.
Motor masuk lewat STNK, izin biasa lah.
Rame gitu. Sampai tukang kerupuk, tukang jualan apa juga nyebrang.
Terus kemarin ini saya ke sana udah beda, Mbak.
Paling cuma warga asli sama penjaga lapas yang boleh nyebrang.
Di sana juga sekarang sepi. Biasanya sapi, kambing, ayam berkeliaran di mana-mana.
Kan kayak desa gitu ya, Mbak ya.
Tapi kemarin ini udah dimasukin kandang semua. Biasa dorang berkebun, sekarang udah enggak.
Biasanya kalau udah begini berarti udah mau deket eksekusinya.